Kembali terancam. Huf. Eh salah. CK CK cekakak. Pur, lu mau kagak nganter gua ke pelabuhan? Saya lagi nggak mood ke mana-mana, Pok. Nggak mood gara-gara
Kecewa sama Ani. Eh Pur, lu harus sabar dan pantang menyerah.
Gua aja dulu nih paling enak banget kalau lihat laki gua mau ngedeketin gue.
Tapi karena dia sabar dan pantang menyerah, akhirnya luluh juga hati gue.
Dan gue terima cintanya dia.
Masaknya biasa aja kali, Pur.
Eh, mau ke mana lu?
Mau ke rumahnya Ani.
Saya mau nunjukin kalau saya ini seorang yang penyabar dan pantang menyerah.
Kayak laki pok yang pelaut itu.
Bagus itu, Pur.
Tapi bayar dulu kopi sama nasi uduknya.
Sukses ya, Pur.
Ih, kok ke sini gak ngabarin?
Aku kan suka ngasih kejutan.
Ih, apaan sih?
Dan aku masih ada kejutan yang lainnya.
Emangnya filmnya apa?
Filmnya nggak penting apa?
Yang penting aku dapat 4 tiket.
Ih, kita kan cuma berdua.
Terus sisanya buat siapa?
Terserah kamu mau ngajak siapa.
Ajak Nyak sama Bang Udin ya.
Eh, jang, jang, jang.
Lu lihat si Ojak kagak?
Ojak mana, Be?
Ojak mana? Ojak yang tukang ojek.
Elah, pakai mikir kelamaan lu.
Nyesel gua nanya sama lu.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Abang gagah kalau mau berangkat ngojek.
Kalau aku ajak Mbak Rika gimana?
Sih.
Ya udah, berarti selain aku dan kamu, Rika sama pacarnya.
Mbak Rika itu masih single.

Ya udah, aku jalan dulu.
Ntar sore aku jemput kamu ya.
Kenapa lagi, Pur?
Gara-gara saya nurutin sarannya Mpok.
Malah saya sakit hati, Pok.
Begitu saya sampai ke rumahnya Ani.
Ada Surya, Pok.
Ya maaf Pur, kan gue kagak tahu.
Mau kan lu ntar nganterin gua ke pelabuhan?
Kalau gitu gue pergi sendiri aja.
Biarin gue nyasar juga.
Lagian juga kan gak ada yang mikirin gua.
Laki gua ada di Laut Karibia.
Tapi saya nyari helm dulu ya, Pok.
Iya dah, kasih ya, Pur.
Udah, Beh. Tadi malu.
Be? Gua kagak tahu. Gua lupa.
nanti itu deh
Lagi beberes, Be. Iya ya.
Yaudah, gue cuma ngasih tahu itu aja.
makasih ya bang
Mertua lu nyariin lu tuh.
Udah temuin buruan.
Gak tahu penting lu.
Lagi di mana?
Oh, lagi libur.
Ini aku mau ngajak nonton Mbak Rika.
Tiketnya sisa satu lagi.
Kita nontonnya berempat.
Bareng Kakak Surya juga.
Aa pikir-pikir dulu ya.